Berdalih ingin memiliki anak.
Dari pernikahan siri dengan suami kedua,
Seorang wanita asal Madura, Jawa Timur.
Nekat membawa lari seorang bayi berusia 6 bulan.
Anak pasangan suami istri warga Tambora, Jakarta Barat.
Pelaku SD bersama suami SM ditangkap petugas kepolisian di rumahnya.
Di Dusun Pangkerep, Kabupaten Sampang, Madura pada Sabtu 16 Juli lalu.
Sebelumnya, bayi IN yang berusia 6 bulan ini dibawa kabur selama kurang lebih 4 hari.
Pelaku yang merupakan tetangganya sendiri membawa pergi IN.
Saat tengah tidur di kamar rumahnya pada 13 Juli lalu.
Dalam rilis pada Senin siang,
Polisi menyebut saat kejadian IN dititipkan ibunya yang sedang bekerja kepada sang nenek.
Tersangka SD datang ke rumah dan ingin mengajak IN bermain.
Tapi ditolak nenek IN.
Tanpa sepengetahuan sang nenek, SD lantas membawa pergi IN dari rumahnya.
Karena panik, Ibu IN lalu menghubungi SD dan tidak menjawab.
Sementara rumah kontrakan SD terkunci.
Kedua saudara ini kita kenakan pasal 76 F Junto 83 Undang-Undang Republik Indonesia tahun 35 nomor 35.
Tahun 2014 tentang perlindungan.

Saya pinjem ya, buat di kamar doang, saya kesepian, sendirian.
Terus kata nenek saya gini, jangan, nanti yang ada dibawa ngelayap lagi.
Terus udah gitu dibawa ngelayap.
Kini IN, bayi berusia 6 bulan.
Agung dan Zahra, warga Krendang Tambora, Jakarta Barat, kembali ke pangkuan keluarga.
Sementara kedua tersangka terancam hukuman 15 tahun penjara.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.